4 September yang lalu genap 20 tahun perjalanan raksasa mesin pencari informasi dunia maya.
Google sejauh mana sepak terjangnya dalam berbagi informasi terkini.
Ataupun informasi lawas.
Berikut informasi singkatnya untuk Anda.
Google, raksasa mesin pencari informasi dunia maya, genap berusia 20 tahun.
Adalah Larry Page dan Sergey Brin yang meluncurkan secara resmi pada 4 September 19.
Selain berkat inovasi yang dilahirkannya,
Kesuksesannya terjadi lantaran dunia mesin pencari pra Google masihlah buruk.
Seperti Yahoo yang lahir pada 1994 dan Alta Vista pada 19.
Kehadiran Google, Yahoo, dan Altavista cukup canggih kala itu.
Namun hasil pencarian yang disuguhkan menghasilkan ratusan pencarian yang tidak relevan.
Page dan Brin menjelaskan dalam makalah.
Tujuan dirancangnya Google untuk menjaring dan mengindeks situs web secara efisien.
Menggunakan algoritma matematika, sistem operasi ini dibentuk.
Sedangkan jika menilik sejarah penamaannya,
Google berawal dari kata googol yang merupakan istilah matematika untuk angka 1.
Yang diikuti oleh 100 angka 0.
Pada era 2000-an, Google mengeluarkan produknya yaitu situs google.com.
Pengguna ditawarkan mencari informasi.
Dengan mengetikan kata kunci di kolom pencarian dengan variasi 10 bahasa.
Seperti Italia, Perancis, dan Portugis.
Pada 19 Agustus 2004, Google melakukan penawaran saham perdana atau IPO.
Dengan mematok angka 85 dolar per lembar saham.
Dan sejak itu, Google mulai mengadakan kerjasama dengan berbagai pihak untuk mengembangkan sayapnya.
Pada Agustus 2015, Google membentuk perusahaan Alphabet sebagai perusahaan induk.
Yang mencakup Google dan unit usaha lainnya.
Terakhir pada penutupan perdagangan Wall Street per 7 September 2018.
Harga saham Google naik 13 kali lipat dengan capaian 1.177,59 dolar Amerika.
Atau sekitar 17 juta rupiah per lembarnya.
Terbukti hingga kini eksistensi Google bertahan.
Pengembangan sistem operasi miliknya menyebar di beragam perangkat keras.
Seperti komputer, laptop, hingga ponsel genggam.
Buku adalah jendela dunia dan Google.
Kini menjadi jendela baru informasi via dunia maya.
Berawal dari sistem pencari informasi, kini menjadi raksasa penguasa teknologi.
Sejauh mana sistem yang dibangun Google memasuki sendi-sendi kehidupan kita sebagai manusia?
Berikut kami ulas beberapa unit bisnis di bawah naungan Google ini.
Yang pertama dan mungkin yang paling utama yaitu unit search engine.
Kita bisa mencari apa saja.
Di Google Search Engine ini bahkan orang Indonesia punya peribahasa.
Kalau ingin tahu apa saja, kalau ingin bertanya apa saja, tanyakanlah pada Simbah Google. Nah.
Google Search Engine ini menyediakan sistem pencarian data dan kini telah tersedia di perangkat keras.
Pengguna cukup mengetikkan kata kunci di kolom pencarian di sini, di search-nya ya.
Dengan pilihan lebih dari 140 bahasa di seluruh dunia.
Google Zeitgeist merilis data terakhir pada 2020.
Jumlah pencarian harian di Google mencapai
Miliar yang setara dengan 1,2 triliun per tahunnya di seluruh dunia.
Wow, jadi sangat besar dan sangat banyak manusia di dunia ini yang menggunakan perangkat Google untuk mencari apa saja.
Kecuali mencari jodoh ya.
Oke, kita beralih ke unit bisnis yang lainnya yaitu Android.
Unit penyedia sistem operasi yang kini merajai pasar perangkat ponsel.
Kemudian sistem operasi Android itu menguasai pasar.
Jadi memang ini adalah sistem operasi smartphone yang paling banyak dipakai di dunia.
Mungkin karena mudah diakses dan juga banyak yang gratis di sini.
Oke, kita beralih ke yang salah satu yang juga sangat populer, yaitu YouTube.
Setelah diakuisisi Google pada November 2006, YouTube kini menjadi platform berbagi video paling besar di dunia.
Kerap kali video-video yang diunggah di kanal YouTube menjadi viral.
Dan diperbincangkan oleh khalayak luas.
Bahkan Google atau maksud kami YouTube ini juga banyak dipakai oleh media mainstream untuk bisa menjadi bahan-bahan berita.
YouTube mencatat jumlah penonton bulanan yang terdaftar di seluruh dunia sebesar 1,5 miliar pada pertengahan.
Kita beralih ke unit bisnis lainnya, yaitu Play Store.
Toko online berbasis sistem operasi Android yang menjual segala macam aplikasi.
Google tidak mengumbar berapa total aplikasi.
Yang tersedia di Play Store saat ini.
Namun menurut analisis pihak ketiga, Play Store menyimpan 3,5 juta aplikasi sejak dirilis pada tahun 2008 hingga.
Kita beralih ke yang lainnya.
Ini juga sangat diandalkan terutama bagi kita yang tidak tahu jalan di kota-kota besar seperti di Jakarta ya.
Nah, ini berupa layanan peta digital atau Google Maps yang memungkinkan penggunanya mengakses lokasi di seluruh penjuru dunia.
Siapa pun dapat mengaksesnya secara real time dan juga pastinya gratis.
Nah, ini dia unit bisnis terakhir adalah ads.
Merupakan layanan pemasangan iklan pada situs pihak ketiga.
Salah satu divisi Google yang memberikan pundi-pundi paling tinggi.
Jadi ini adalah salah satu pundi-pundi atau sumber uang utama dari Google saat ini.
Yakni sebesar 26,6 miliar dolar Amerika atau sekitar 369,8 triliun rupiah.
Dari pendapatan total sebesar 433,2 triliun rupiah. Wow.
Perlu diketahui jika seluruh produk dari unit bisnis Google ini saling terkait dan disediakan secara gratis melalui pendaftaran satu akun Gmail.
Sehingga sangat besar kemungkinannya segala rekam jejak aktivitas Anda terekam.
Itulah Google dan juga sangat erat kaitannya dengan kehidupan kita sehari-hari.